Abis dari kantor KUA.
Saya teh udah dapet jamnya jam 11.
Persis setelah kamu.
Kamu teh hebatnya.
Ada organ tunggalnya.
Mertua saya itu mah yang undang, Bos Brai.
Beruntung kamu, cuy.
Bukti setoran ke bank.
Sama Pak Ustadz Kemet.
Udah jangan banyak tanya.
Buat apa sih, Ceng?
Saya jalan dulu nya.
Hati-hati, Ceng, jangan kebut-kebut.
Kamu itu jangan baca terus dong.
Kamu kan masih punya pekerjaan yang lain.
Ayo cepetan diberesin ruangannya.
Sebentar lagi anak-anak mau datang.
Ini juga Popon mau beresin.
Assalamualaikum, Bu Guru.
Alhamdulillah, Ibu senang banget Febri mau belajar lagi di taman bacaan.
Menurut Bu Guru, Febri bisa nggak sekolah di luar negeri?
Nanti kalau Febri rajin belajar, terus nilai Febri bagus terus.
Insya Allah pasti Febri dapat beasiswa ke luar negeri.
Iya, Bu, Febri teh pengen banget sekolah di luar negeri.
Makanya Febri ingin belajar lebih giat.
Alhamdulillah. Ibu senang banget dengernya.
Jadi 5.000 sama biaya internetnya.
Kang, punten ya, maaf, boleh pinjam gunting?
Oh, boleh, boleh, boleh. Ini silakan.
Anak anak mah biasa jatuh, Bu Iin.
Gak usah dimanja.
Itu teh tanda-tanda mau gede.
Udah biarin aja.
Nanti juga kalau main lagi juga berhenti nangisnya.
Ada apa?
Gak usah dipikirin masalah mas kawin mah.
Soalnya itu syarat sahnya perkawinan, ya.
Dan juga Ucuy pasti tidak akan pernah kasar sama kamu.
Dan yang apa tahu.
Apa lihat sendiri, dia jualan cilok di Ciraos.
Jadi kalau menikah dengan orang rajin.
Itu mah tidak perlu takut.
Tidak bisa makan.
Rapihan kamu, cuy.
Abis cukur rambutnya?
Iya, Bos Brai.
Abis dari kantor KUA.
Saya teh udah dapet jamnya.
Persis setelah kamu.
Kamu teh hebatnya.
Saya dengar-dengar ada organ tunggalnya.
Mertua saya itu mah yang undang, Bos Brai.
Beruntung kamu, cuy.
Punya mertua sayang sama kamu.
Alhamdulillah, Bos Brai.
Kalau begitu saya jalan dulunya.
Iya, Bos Brai.
Udah selesai urusan.
Ya ampun dah.
Motor kamu teh nggak akan saya bawa kabur.
Makasih ya, Ceng.
Aduh.
udah gak nyawasnya peluk peluk gitu
Ini tidak menyelesaikan masalah, dah.
Sepertinya menyelesaikan masalah.
Ini kan pasti lama-lama Pak Ustadz RW akan tahu.
Kalau uangnya tidak ada.
Lebih berbahaya lagi malah.
Terus saya mesti bagaimana tuh, Kum?
Kita harus kasih tahu Pak Ustadz.
Kejujuran itu pahit, Dang.
Tapi memang itu obatnya.
Kalau Pak Ustadz RW tahu, semua orang tahu.
Aduh, lebih parah lagi.
Kalau lapor polisi bukan hanya semua orang tahu.
Iko tahu, hancur rumah tangga saya, Kum.
Semua sama saya.
kau mau pilih apa
Bukan hanya emas kamu yang diambil, Dang.
Tapi harta terindah dalam hidup kamu pun juga akan diambil.
Kalau Debbie mah bisa milih, Kum.
Tapi kalau emas diambil, waduh saya bisa gila, Kum.
Assalamualaikum Pak Ustadz RW.
Saya bawa bukti transferan Pak RT Dadang.